Memanfaatkan lahan sempit di rumahnya,
Seorang pengusaha ikan hias asal Cikarang Selatan, Bekasi, Jawa Barat.
Sukses membudidayakan ikan koi lokal dengan tiga media kolam.
Ikan hasil kawin silang antara koi asal Sukabumi dan Blitar ini.
Tak kalah eksotis dibanding ikan koi Jepang pada umumnya.
Meski berukuran lebih kecil,
Ikan koi lokal yang dibudidayakan tidak kalah menawan dengan corak yang menarik.
Tidak perlu merogoh kocek dalam-dalam.
Dengan harga 100 hingga 200 ribu rupiah per ekor.
Ikan koi berukuran 20 cm sudah bisa dinikmati pehobi ikan hias.
Harganya yang terjangkau menjadikan koi ini banyak diminati.
Omset yang diperoleh pun jutaan rupiah dari rata-rata 300 ekor yang terjual per bulannya.
Kita coba-coba awalnya udah gagal.
Alhamdulillah saat ini kita sudah bisa menyalurkan bibit koi ini.
Karena untuk pemberdayaan, Pak, supaya masyarakat kita terangkat di pandemi ini.
Karena susah usaha, ya budaya kaleng kengko ini.
Kita bagi masyarakat, dijual ke masyarakat lagi.
Masyarakat menjual ambil keuntungan lagi.
Sementara itu, peminat ikan koi lokal mengaku.
Harga yang murah membuat ikan ini kembali diperjualbelikan di pasar.
Karena bagus sih kalau itu ya, banyak peminatnya.
Bisa lewat online, bisa ke tetangga gitu.
Koi lokal ini harganya bisa terjangkau.
Terus bisa kita nyalurin ke orang lagi.
Biar jadi cepat gitu perputarannya gitu.
Dengan membudidaya ikan koi,
Pehobi ikan hias dapat memberdayakan warga sekitar.
Untuk turut menjualnya baik secara konvensional maupun daring. Tim Liputan CNN Indonesia.